Pemerintah belum sepenuhnya menyosialisasikan standar penanganan hingga ke daerah. Ini akan menjadi fokus kami. Anda menyaksikan CNN Indonesia Prime News Special Program Tanggap Corona bersama saya Putri Ayu Ningtyas. Dan sekarang kami ajak Anda langsung bergabung.
Ke istana untuk mengikuti jalannya konferensi pers terkait perkembangan terkini wabah virus corona. Sudah dinyatakan sembuh. Kemudian pasien dengan nomor 14, laki-laki 50 tahun juga sudah dinyatakan sembuh. Kemudian pasien dengan nomor 19, laki-laki 49 sudah dinyatakan sembuh.
Oleh karena itu kemudian kita menginginkan untuk dipastikan.
Bahwa pada ketika pasien ini diedukasi.
Karena begitu nanti pulang.
Maka yang bersangkutan masih harus menjalankan.
Dia harus memantau dirinya sendiri.
Oleh karena itu di antaranya adalah bahwa.
Dia masih harus menggunakan masker di rumahnya.
Ini self monitoring kita harapkan selama seminggu.
Dilakukan sendiri oleh yang bersangkutan.
Masih menggunakan masker.
Masih menghindari kontak dekat dengan keluarganya tanpa masker.
Kemudian tidak menggunakan alat.
Minum dan alat makan bersamaan dengan yang lain.
Kemudian diharapkan masih beristirahat dulu di rumah.
Tidak melakukan aktivitas di luar.
Dan mencukupi asupan gizinya dengan baik.
Mereka bertiga nanti akan mendapatkan surat.
Rujuk balik namanya.
Surat keterangan dari rumah sakit.
Yang ditujukan kepada puskesmas.
Terdekat dari tempat tinggal dia.
Di dalam surat rujuk balik itu di antaranya akan dituliskan.
Dimohon puskesmas untuk melakukan monitoring.
Ini nanti caranya kita serahkan kepada puskesmas masing-masing.
Ini yang pertama terkait dengan.
Tiga pasien yang sudah dinyatakan sembuh dan boleh pulang.
Kemudian yang kedua, saya akan menjelaskan tentang pasien nomor 27.
Yang kemarin masih kita belum dapatkan kepastian kontaknya.
Dan masih kita tulis lokal transmisi, tanda tanya.
Ternyata sudah dapat laporan dari petugas yang melaksanakan kontak tracing.
bahwa pasien dua puluh tujuh itu ternyata kontak dekat

Dan pasien 20 adalah klasternya pasien 01.
Artinya 27 ini tidak kontak dengan 01.
Tapi kontaknya dengan 20 yang masih dirawat juga.
Inilah yang merupakan kontak dari klaster 1, klaster 01.
Dari klaster Jakarta.
Sehingga teka teki untuk mencari sebenarnya kontaknya siapa kita sudah temukan.
Tetapi sekarang kita mencari adakah yang kontak dengan 27.
Artinya sub sub cluster ini yang kita kejar.
Ini yang kita sebut dengan kontak tracing.
Sehingga beberapa kasus yang kita lakukan tracing memang.
Tidak setiap hari ada update-nya.
Karena kadang-kadang nggak ketemu hari itu.
Ataupun kalau ketemu hari itu kemudian kita yakini sebenarnya nggak ada kontak dekat.
Tidak ada kontak dekat dan kita yakini juga tidak akan ada proses penularan.
Oleh karena itu kemudian kita katakan tidak ada kontak.
Ini yang saya sampaikan yang kedua.
Kemudian yang ketiga, statement WHO yang sudah menetapkan bahwa COVID.
tidak akan menyebabkan penularan
Adalah pandemi.
Ini.
Mari kita pahami bersama.
Konteks pandemi ini mengisyaratkan kepada seluruh dunia.
Untuk meyakini penyakit ini bisa menyerang siapa saja.
Dan negara mana saja di dunia ini.
Ini ditandai dengan satu, ini adalah penyakit baru.
Yang kita belum tahu betul karakternya.
Kemudian yang kedua, menjangkiti banyak negara.
Dalam waktu yang bersamaan dan ada jejak epidemiologinya.
Jadi tidak ada negara ini ada yang sakit tanpa ada penyebabnya.
Dari kaitan, tanpa ada kaitannya dengan negara lain itu nggak ada.
Pasti terkait semua gitu.
Ini sudah lebih dari 114 negara.
Dan kemudian juga menimbulkan kematian yang cukup banyak.
Oleh hal-hal seperti ini, oleh data-data seperti ini,
Itulah sebabnya kenapa kok semua negara harus melaporkan data jumlah kasus dan sebagainya.
Adalah dalam rangka untuk mengidentifikasi apakah ini suatu pandemi atau bukan.
Dan ternyata sudah disepakati bersama bahwa ini adalah satu pandemi.
Artinya tidak ada satu negara pun di muka bumi ini yang kemudian tidak mengantisipasinya.
Semua harus mengantisipasinya, semua harus memberikan respon.
Ada beberapa hal yang kemudian kita bisa mengambil keuntungan.
Dan kemudian juga kita harus membuat kewaspadaan.
Yang pertama adalah bahwa kewaspadaan seluruh dunia.
Meningkat.
Sehingga banyak sekali negara-negara yang kemudian meninjau kembali bebas visa.
Pada kunjungan antar negaranya.
Kami sedang menunggu kebijakan dari Kementerian Luar Negeri seperti apa untuk kita.
Tetapi artinya bahwa sekarang dalam tanda petik tidak lagi kita memberikan kemudahan.
Tidak memberikan kemudian untuk pergerakan orang dari satu negara ke negara lain.
Tujuannya satu, untuk mengurangi penyebaran. Ini maknanya.
Kemudian yang kedua, ini juga akan memberikan konsekuensi bahwa setiap negara akan bersiap-siap.
Bersiap-siap di antaranya adalah mereka juga akan membutuhkan begitu banyak sarana prasarana.
Kesehatan untuk kepentingannya.
Sehingga pasti mereka akan menyiapkan berbagai macam perangkat.
Misalnya mereka akan mengamankan stok masker, stok APD, stok Google dan sebagainya.
Bagian dari itu, kemudian stok obat dan sebagainya.
Masing-masing negara akan berusaha untuk mengamankan jumlah yang dianggap cukup oleh mereka.
Termasuk di dalam konteks ini adalah mengamankan jumlah kebutuhan kit laboratorium pemeriksaan.
Yang pasti akan masing-masing negara butuhkan.
Kementerian Kesehatan sudah memastikan kita sudah menyiapkan lebih dari 10.000 kit.
Dan ini sebentar lagi juga akan kita tambah lagi.
Kemudian di beberapa kesempatan dari beberapa.
BUMN, BUMD juga sudah bisa memastikan kita memiliki lebih kurang sekitar 15 juta masker.
Juga sudah disiapkan semuanya.
Tetapi ini tentunya bukan satu jumlah yang kita anggap kurang, kita anggap cukup juga enggak.
Artinya bahwa kita sudah punya stok.
Nah, permasalahannya bagi Indonesia sekarang adalah bukan berapa stok yang kita siapkan.
Tapi berapa kita harus mengendalikan penularan ini lebih keras lagi.
Nah, satu-satunya cara adalah tracing.
Kontak tracing harus dilakukan dengan lebih kencang lagi.
Dan kemudian berusaha mencari kasus positif untuk kemudian kita isolasi.
Agar tidak menjadi sumber penyebaran baru di lingkungan masyarakat.
Ini yang lebih kita giatkan lagi.
Oleh karena itu, di dalam beberapa kasus.
Maka kita mulai mendapatkan laporan-laporan dari daerah tentang PDP.
Pasien dalam pengawasan yang semakin meningkat.
Sudah barang tentu ini adalah pintu bagi kita untuk mencari.
Kemungkinan munculnya kasus positif.
Yang nantinya akan bisa menjadi pegangan kita untuk kontak.
Untuk mengendalikan kontak maksud saya.
Oleh karena itu beberapa hal sudah kita lakukan untuk itu.
Nah, kemudian yang berikutnya saya melaporkan tentang dua kasus yang tadi pagi.
Kemudian agak siang dilaporkan oleh rumah sakit yang meninggal.
Ada dua kasus meninggal.
Kami belum memberikan indeks angka karena memang pasien ini masuk ke RSPI.
Dalam keadaan sudah perburukan.
Masuk dengan menggunakan ventilator, kemudian kondisinya sudah buruk.
Dengan tanda tanda sepsis.
Dan kemudian kita sempat untuk mengambil spesimennya.
Untuk dilakukan pemeriksaan.
Namun hasil spesimen belum keluar.
Saya berharap tadi nungguin sore ini, tetapi belum keluar juga.
Tetapi pasiennya sudah meninggal.
Yang pertama adalah perempuan umur 57 tahun.
Ini menjadi penting buat kita.
Manakala kemudian kita pastikan virusnya positif.
Maka kita akan melakukan kontak tracking.
Sekarang sudah teridentifikasi karena memang keluarganya kooperatif.
Nggak ada masalah.
Kemudian yang satu lagi ada perempuan umur 37 tahun.
Nah, ini masih muda, relatif muda.
Tapi masuk pun dalam kondisi yang sudah jelek.
Kiriman dari rumah sakit di luar RSPI.
Ini juga kita sudah minta rumah sakit yang ngirim.
Kita sudah mencoba berkomunikasi.
Dan mereka mengatakan awalnya pasiennya baik-baik saja.
Kemudian setelah 2 hari, kalau nggak salah kami masih belum dapat data lengkapnya.
Di rumah sakit tersebut tiba-tiba menjadi nyesek.
Nyesek dan kemudian seseknya semakin parah.
Dan kemudian baru dipindahkan ke RSPI.
Sudah dalam keadaan gagal nafas.
Kita juga sudah bisa mengambil spesimennya.
Dan kita kirimkan, mudah-mudahan besok pagi sudah bisa ada hasilnya.
Sehingga kita akan menemukan apakah kasus ini adalah kasus positif coronavirus.
Karena ini ada tindak lanjutnya adalah bagaimana kita kemudian melakukan kontak tracing.
Ini mutlak harus kita lakukan.
Soalnya kalau tidak, maka di dalam konteks pengendalian penyebaran penularan ini.
Menjadi sangat riskan untuk kita.
Kemudian berikutnya saya akan menyampaikan beberapa hal terkait dengan PDP yang betul-betul kita awasi.
Ini pasien baru semua, tetapi kita minta bahwa PDP ini menjadi perhatian khusus.
Karena beberapa di antaranya ada yang baru datang dari luar negeri.
Ada beberapa di antaranya yang memiliki kontak dengan pasien yang kita laporkan kemarin yang baru-baru itu.
Misalnya dia mengantar pasien yang kita sebut sebelumnya, misalnya dia mengantar pasien nomor.
33. Nah, ini kita langsung periksa juga.
Ada 12 yang kita monitor keras.
Saya masih belum bisa menyebutkan detailnya, tetapi ada pengawasan yang secara spesifik kita lakukan terhadap 12 orang ini.
Karena memiliki ada yang inisiatif datang sendiri bahwa saya dari luar negeri.
Ada yang kemudian memiliki kontak dekat dengan pasien yang sudah kita identifikasikan di awal.
Dan keseluruhannya di
12 ini memang menunjukkan ada gejala, meskipun ringan.
Bukan orang yang segar bugar ini.
Ada yang dengan panas, pada umumnya panas, demam, disertai batuk, kemudian ada beberapa yang disertai pilek.
Rekan-rekan sekalian, ini sering saya katakan bahwa kita tidak akan pernah mendiagnosa kasus positif.
Hanya dengan satu.
Cara.
Karena kita dengar beberapa saat yang lalu pemerintah Amerika juga mengakui bahwa pada beberapa batch dari PCR.
Sehingga kita selalu menggunakan dua metode dengan genome sequencing untuk melakukan cross check hasil PCR.
Kita juga sudah pernah melakukan pemeriksaan PCR-nya positif.
Begitu kita pereksa dengan genome sequencing, ternyata negatif.
Kalau genome sequencing ini pasti.
Dan kemudian dari pihak CDC yang memberi kita PCR, juga ada beberapa yang lain.
Memang pernah mengakui pada batch tertentu, seri batch tertentu.
Sehingga ditarik lagi.
Ini yang membuat kita harus berhati hati.
Oleh karena itu saya katakan yang 12 tadi saya belum meyakini sampai menunggu genome sequencing.
Yang kita minta dilakukan dengan pemeriksaan yang lebih cepat.
Tetapi bagi kita yang lebih tenang adalah posisinya sekarang tidak di masyarakat yang 12 ini.
Semuanya sudah kita karantina.
Hal yang sama juga dilakukan pada waktu kita mengungkap pasien yang sebelumnya.
Pasien-pasien yang sebelumnya juga kita lakukan demikian.
Kalau tanpa ada cross check dengan genome sequencing.
Kita masih belum meyakini untuk mengatakan itu adalah positif.
Karena kita tidak tahu batch yang mana.
Beberapa hasil pemeriksaan yang terdahulu kita dapatkan positif di PCR.
Tapi itu diperiksa dengan genome sequencing ternyata negatif.
Meskipun ada juga yang positif di PCR dan positif juga di genome sequencing.
Ini yang menjadi kepentingan kita.
Satu, bahwa yang bersangkutan ini yang penting sudah berada di rumah sakit.
Sudah kita isolasi.
Kemudian ada ruang waktu bagi kita untuk membuktikan dengan menggunakan genome sequencing.
Untuk mengidentifikasi siapa kontak dekat dia.
Sehingga ini paralel berjalan bersamaan.
Ini yang saya maksudkan bahwa di dalam situasi yang sudah dideklar sebagai pandemi.
Maka ini menjadi mutlak.
Pandemi itu berarti seluruh dunia, bukan pandemi untuk Indonesia saja.
Pandemi untuk seluruh dunia.
Bahkan negara yang belum melaporkan sama sekali adanya kasus.
Dia harus melakukan kesiapsiagaan pandemi.
Beberapa negara sekarang sudah melakukan lockdown.
Saya dengar Denmark pun juga sudah melakukan lockdown pada beberapa tempat.
Kemudian di Amerika juga beberapa wilayah dilakukan lockdown.
Ini semuanya dalam rangka menyikapi untuk pengendalian sebaran penyakit.
Di lockdown adalah dimaksudkan agar tidak ada pergerakan orang sakit keluar.
Atau tidak ada pergerakan orang yang sakit di luar masuk.
Atau orang yang sehat di luar masuk dan menjadi sakit.
Yang dimaksud dengan lockdown.
Meskipun konsekuensinya dengan lockdown.
Bisa saja kemudian kasus di tempat itu naik dengan cepat.
Sebagai contoh pengalaman pada waktu kita memperhatikan kapal Diamond Prince.
Begitu di lockdown, dalam waktu singkat naik dengan cepat jumlahnya.
Karena kita tahu kondisi kapal itu orang nggak bisa ke mana-mana.
Artinya orang sakit dengan orang nggak sakit yang ngumpul jadi satu di situ.
Ini yang menjadi problem.
Oleh karena itu, ini menjadi sikap kehatian siapa pun untuk kemudian meresponnya.
Ini makna pandemi.
Jangan dihitung bahwa dalam waktu singkat di Indonesia akan ada sekian ratus.
Atau sekian ribu orang menjadi positif, bukan itu.
justru pandemi ini ditujukan untuk membuatnya lebih baik
Pandemi ini ditujukan untuk semua negara merespon dengan lebih keras lagi.
Seperti yang kemudian kita dengar beberapa negara kemudian meninjau ulang status bebas visa.
Kami sudah berkoordinasi dan sedang berkoordinasi, dalam waktu dekat ini pasti akan ada rapat di tingkat menteri.
Di tingkat Kemenko PMK.
Untuk mengkoordinasikan bagaimana kita menyikapi kasus status bebas visa dan sebagainya.
Ini akan menjadi sesuatu yang penting untuk kita.
Semata mata adalah dalam konteks untuk membatasi pergerakan orang.
Karena kita tahu faktor pembawa penyakit ini adalah manusianya.
Saya kira ini rekan-rekan sekalian yang saya sampaikan.
Mudah-mudahan saya belum selesai ngomong.
Nanti saya kasih tahu.
Mudah mudahan kita bisa menyikapi dengan baik.
Bukan berarti status pandemi ini membuat kita menjadi panik.
Justru kita tidak boleh panik supaya kegiatan kita menjadi tetap rasional.
Kalau enggak nanti kita kehilangan rasionalitas kita tambah kacau.
Oke, saya mulai kiri dulu, yang kanan nggak usah angkat tangan.
Kiri dulu tiga orang.
Satu, dua, tiga.
Baru saja kita mengikuti konferensi pers yang dilakukan oleh pihak pemerintah.
Terkait perkembangan penanganan pandemi COVID-19 di Indonesia.
Tadi sudah disampaikan oleh juru bicara COVID-19 untuk Indonesia, yaitu Yurianto.
Sudah disampaikan terkait perkembangan kasus, terkait dengan kasus nomor 27 yang bukan imported.
Yang sebelumnya disampaikan masih dilihat kejelasannya dari mana, saat ini sudah terkonfirmasi.
Tapi saat ini ada satu hal yang di highlight yang disampaikan di akhir tadi.
Saat ini pemerintah Indonesia sedang mengkaji kebijakan status bebas visa.
Dan akan diumumkan dalam waktu dekat.
Tapi sebenarnya selain itu kita juga akan melihat perkembangan sampai hari ini.
Badan Kesehatan Dunia WHO telah menyatakan COVID-19 sebagai pandemi atau penyakit global.
Lebih dari 125 ribu orang terinfeksi.
Jumlah kematian mencapai lebih dari 4.000 jiwa.
Beberapa negara telah menerapkan kebijakan lockdown untuk menekan persebaran virus ini.
Sementara pemerintah Indonesia masih dianggap masih belum perlu mengambil kebijakan ini.
padahal covid sembilan belas tidak hanya untuk penyakit
Hanya menyerang sisi kesehatan saja.
Lalu seberapa siap, seberapa sigap pemerintah menghadapi pandemi ini? Malam hari ini sudah hadir.
Di studio yang pertama adalah Menteri Kominfo Johnny G. Plate.
Pak Menteri, selamat malam.
Selamat malam, Putri.
Bang Joni, terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Kemudian di sebelah Pak Menteri ada Prof. Zubairi Djoerban, Ketua Satgas ID untuk COVID-19.
Prof, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Di sebelah kiri saya ada Prof. Amin Subandrio, Ketua Lembaga Biologi Molekuler Eijkman.
Yang sudah beberapa kali kita sempat berbincang ya.
Prof Amin, terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Dan seperti yang tadi saya sampaikan, tidak hanya menekan atau memukul sisi kesehatan saja.
Tapi juga sudah memukul perekonomian, ekonom senior Faisal Basri.
Sudah hadir juga malam hari ini, Bang Faisal.
Terima kasih sudah hadir.
Kita nanti akan menggali seberapa besar dampak perekonomian yang diakibatkan oleh COVID-19 ini.
Setelah jeda, kita jeda dulu.
Tetap di CNN Indonesia.
terima kasih sudah hadir
terima kasih sudah hadir
terima kasih sudah hadir
terima kasih sudah hadir
Kita langsung saja mulai perbincangan malam hari ini.
Sudah hadir Menteri Kominfo, kemudian Ketua Satgas IDI, Ketua Lembaga Biologi Molekuler Eijkman, dan juga ekonom senior Faisal Basri.
Kami masih menunggu bergabungnya juru bicara pemerintah untuk COVID-19, Ahmad Yurianto.
Yang baru saja menyampaikan konferensi pers sedang dipersiapkan.
tapi pak menteri terima kasih sudah hadir

Kalau misalnya melihat perkembangannya sekarang, katakanlah memang Indonesia cukup beruntung sebenarnya bisa mengambil pelajaran dari beberapa negara.
kalau misalnya melihat perkembangannya sekarang katakanlah memang indonesia cukup beruntung sebenarnya bisa mengambil pelajaran dari beberapa negara lain
sudahkah itu dilakukan oleh pemerintah
Ini komunikasi publiknya penting sekali.
Karena apa? Setiap kebijakan yang diambil oleh pemerintah itu harus dipahami, dimengerti dengan baik, dan diikuti oleh rakyat.
Karena ini untuk kebaikan kita bersama ya.
Kalau ditanya apakah sudah cukup, ya bisa saya sampaikan justru respons pemerintah Indonesia dari saat awal sangat cepat oleh Pak Jokowi. Ya.
Begitu ada kasus epicentrum di Wuhan, Hubei, Tiongkok, langsung ada rapat terbatas, langsung dilakukan rapat pleno kabinet.
Dan diperdebatkan di antara para menteri yang mendapat informasi dan mencari tahu informasi bagaimana harus menangani di saat awal.
Pada saat itu apa harapan?
Ya, untuk mencegah virus ini untuk masuk ke wilayah negara kita. Itu tujuannya.
Tapi ternyata semua usaha itu tidak bisa mencegah masuknya virus, masuk juga.
Wilayah kita sangat luas, traffic pergerakan penumpang ya, orang dan barang begitu cepat ya.
Wilayah atau ruang perbatasan antar negara kita. Begitu banyaknya.
Bahkan ada yang jalan tikus pun yang hampir tidak mungkin kita kendalikan semuanya.
Sudah, setelah ada tentu protokolnya berubah. Ya, protokol berikutnya bagaimana menjaga agar persebarannya ya itu bisa dijaga seminimal mungkin.
Nah, itulah yang dilakukan oleh pemerintah saat ini dengan mencari tahu di mana ada WNI, warga negara rakyat yang tertular.
Dan membuat klaster.
Itu untuk mengisolasi agar penyebaran tidak terlalu besar.
Tapi langkah pemerintah ini harus diikuti dan dilakukan bersama-sama dengan rakyat.
Hanya bisa sukses apabila rakyat mengambil perannya juga ya dengan tepat.
Yaitu menjaga dirinya, keluarganya, lingkungannya dari potensi persebarannya.
Kan sudah ada protokol yang disampaikan oleh Kementerian Kesehatan.
Saya tidak perlu ulang lagi ya.
Tapi kalau itu dilakukan, harapannya memang ini untuk mengisolasi agar virus itu tidak tersebar di luar kendali kita.
Itulah yang dilakukan.
Dan ini dilakukan tidak atas respon sesaat.
Ini dilakukan dalam koordinasi internal pemerintahan.
Yang barangkali masyarakat lihat satu pernyataan direspons oleh yang lain, lalu memberi kesan seolah-olah tidak ada koordinasi.
Dapat saya sampaikan, Bapak Presiden dengan leadershipnya, dia mengambil inisiatif dan koordinasi penanganan ini secara sungguh-sungguh.
Tidak saja medis.
Implikasi non medisnya itu dibicarakan secara serius di sidang-sidang kabinet.
Aspek seluruhnya termasuk ekonomi.
Bahkan saya sendiri pun ya berdiskusi bersama-sama dengan menteri-menteri kabinet sektor ekonomi.
Untuk mendiskusikan yang paling besar dampak langsung nih di perekonomian.
Bagaimana ya stress test perekonomian kita.
Bagaimana stress test sektor keuangan kita.
Bagaimana stress test sistem pembayaran kita.
Ya, tiba-tiba ada panik.
Ada panic buying waktu itu.
Ya, panic buying.
Untung saja panic buying-nya ke masker.
Ke Supermi.
Bukan ke cash withdrawal.
Untung saja itu.
Tapi kalau tidak repot.
Ini semua dibicarakan di dalam kabinet secara terbuka.
Kalau tidak saya sebut di bawah tanda petik.
Diperdebatkan di dalam sidang kabinet.
Lalu diambil keputusan dan dilaksanakan.
Oke, tapi bagaimanapun juga ada kritik kepada pemerintah.
Yang menganggap ada gap komunikasi.
Antara katakanlah keputusan pemerintah.
Kemudian yang disampaikan oleh para menteri.
Kemudian dengan yang kemudian dimaknai, dimengerti atau ditangkap gesturnya oleh masyarakat.
Setuju dengan itu.
Kalau ada yang kurang, ada yang lemah.
Itu diterima sebagai bagian dari koreksi.
Dengan satu tujuan.
Mencegah pelebaran dan mencegah bertambahnya rakyat yang tertular.
Karena konsep kita bukan cari siapa salah sekarang.
Kita temukan pun siapa salah.
Kalau tidak bermanfaat bagi pencegahan pelebaran dan perluasan penyebarannya.
Tidak bermanfaat juga.
Jadi yang kita butuhkan sekarang justru.
Menjawab panggilan Ibu Pertiwi.
Apa panggilan Ibu Pertiwi?
Mari bersama-sama para putra-putrinya.
Untuk mencegah perluasannya.
Jadi yang lebih kontributif bentuknya.
Bukan saling mempersalahkan.
Dan mentransmisikan kepada rakyat.
Juga agar jelas.
Apa yang harus dilakukan oleh rakyat?
Makanya ada protokol-protokol.
Sekarang persoalannya protokol-protokol mudah dimengerti atau tidak.
Kalau sulit dimengerti, bantulah untuk mempermudah.
Saya mengutip, saya akan mengonfirmasi ini.
Sebenarnya ini disampaikan oleh istana.
Beberapa jam lalu.
Istana duga ini terkait dengan pasien di Bali kemarin yang meninggal dunia.
Istana duga Bali tidak terapkan protokol penanganan Corona COVID-19.
Pak Moeldoko mengatakan.
Sebenarnya dengan protokol.
Kalau dijalankan dengan baik bisa berjalan.
Kalau tidak dijalankan dengan bagus, tidak lancar.
Dan Pak Moeldoko mengatakan.
Mungkin di sini persoalan miskomunikasinya.
Saya langsung jawab ya.
Ini kalimat mungkin apa semuanya tolong kita luruskan.
Yang diharapkan narasi tunggal.
Dan narasi tunggal itu terkait medis.
Datang dari Kementerian Kesehatan melalui juru bicara dan timnya.
Narasi tunggal yang terkait non medis sekarang ini terkonsentrasi di kantor staf presiden.
Melalui siapa pun jurubicaranya.
Narasi tunggal ini harapannya ya.
Untuk di-amplify oleh segenap komponen bangsa.
Termasuk pemerintah daerah.
Jangan membangun narasi baru yang mengakibatkan kebingungan rakyat.
Itulah harapan protokolnya.
Ini ada narasi.
Narasinya diteruskan di instrumen.
Hierarki pemerintahan dari pemerintah pusat ya.
Yang di dua pusat koordinasinya melebar ke kementerian dan lembaga di tingkat pusat.
Dan secara hierarkis ke bawah di pemerintah daerah provinsi maupun kabupaten.
Untuk mentransmisikan narasi yang sama.
Makanya terkait medis.
Lalu diminta kalau medis tolong dinas kesehatan di pemerintah daerah.
Yang tentu paham tentang medis.
Yang meneruskannya sebagai jurubicaranya.
Dengan narasi yang sama.
Agar rakyatnya sama.
Akibat dari barangkali narasi yang tidak sama.
Terjadi kebingungan prosedur dan protokol penanganannya. Di daerah.
Bagaimanapun juga di Indonesia ini adanya di daerah.
yang langsung dengan rakyat kan
Di Jakarta sekalipun. Kan.
Di daerah ya.
Di provinsi, kabupatennya, atau sampai kecamatan dan RT RW desa kampung ya.
Itu sampai di situ kan.
Narasi tunggal ini.
Pada saat di mana narasi ini ada interpretasi yang barangkali berbeda yang dilakukan oleh layer berikutnya.
Di situ yang harus dikembalikan dan dijelaskan.
Dan tugas bersama-sama kita.
Padahal kan protokolnya semuanya sudah tertulis.
Semestinya tidak ada narasi-narasi lain yang muncul.
Sudah jelas pun masih berbeda.
Makanya tugas kita bersama.
Saya datang malam ini dan saya percaya Mbak Putri dan CNN.
Punya semangat yang sama.
Untuk luruskan narasinya.
Kalau belum jelas, kenapa perlu pemerintah daerah?
Karena daerah kita macam-macam dan berbeda-beda.
Watak budaya dan cara.
Pada saat narasi dari pemerintah pusat belum tentu tepat langsung dengan Papua.
Maka Dinas Kesehatan di Papua pasti mengerti cara komunikasinya dengan substansi yang sama.
Sebaliknya pun demikian.
Di Aceh atau di Nusa Tenggara Timur.
Nah, inilah peran pemerintah daerah.
Kalau narasi tunggal dari pemerintah pusat ditransmisikan dan langsung sampai di rakyat,
Tapi kalau belum sampai, ada instrumen daerah.
Untuk meneruskan narasi yang sama.
Nah, jangan sampai di situ bias.
Sama halnya pada saat kita berdiskusi sekarang.
Opini dari mana pun masyarakat kita.
Dari seluruh komponennya baik adanya untuk republik kita.
Tetapi dengan satu maksud dan tujuan.
Dipahami oleh rakyat.
Sehingga bisa diikuti untuk manfaat.
Menjadi perisai bagi Indonesia.
Di semua aspek.
Untuk kepentingan kita.
Di bidang ekonomi sudah terasa lama kan.
Dan dengan ditetapkannya menjadi pandemik.
Maka implikasi lanjutannya dan downside risk di perekonomian kita. Ya.
Dan perekonomian dunia tentunya.
Akan menjadi lebih besar.
Mau nggak kita berdebat dan bersilang pendapat?
Lalu membuat kita tidak siap menjadi perisainya.
Atau sekarang waktunya.
Kita bertemu di satu titik simpul.
Untuk menjadi perisai bangsa yang kuat.
Prof Zubair mengutip tadi Pak Menteri mengatakan.
Sekarang dipercepat.
Yang harus segera dilakukan adalah tentu saja pencegahan.
Kemudian percepat pelacakan.
Sudahkah kemudian Kementerian Kesehatan
Dengan segala instrumennya.
Betul-betul melakukan ini.
Artinya dari beberapa informasi yang kita tahu sebenarnya.
Sebelumnya disampaikan Kementerian Kesehatan.
Menguji spesimen dari mereka yang menunjukkan gejala saja.
Tapi sekarang pun juga.
Yang tidak ada gejala pun.
Kemudian dites dan bisa positif.
Jadi bagaimana sebenarnya soal ini, Prof?
Iya, mungkin kita perlu sepakat dulu.
Kalau melihat dari model banyak negara.
Hampir pasti bahwa kita sedang menghadapi.
Puncak dari gunung es.
Sebetulnya yang terinfeksi ini banyak sekali.
Yang terdiagnosis sekarang masih sedikit.
Jadi bagaimana untuk mencapai tadi.
Tadi disebutkan contact tracing.
Dan screening yang sekarang lebih longgar.
Itu sudah prinsipnya sudah benar.
Meriksa dengan lebih longgar.
Dulu kan syaratnya di awal-awal.
Bahkan CDC Amerika pun menentukan PUI itu.
Person under investigation itu pertama.
Harus ada panas.
Harus ada batuk sesek.
Kemudian harus ada China atau Beijing.
Sekarang nggak boleh lagi.
Karena kalau itu akan amat sangat terbatas.
Jadi yang Beijing Wuhan diganti menjadi banyak negara.
Pernah berkunjung tidak.
Kemudian prinsipnya harus jauh lebih banyak.
Dan pertanyaannya adalah berapa banyak.
Jadi contoh awalnya adalah.
3 minggu yang lalu misalnya.
Jepang memeriksa sekitar 6.000 tes.
Itu dianggap oleh internasional amat sangat rendah.
Karena Jepang dikira lebih banyak jumlah kasusnya.
Dan kemampuannya bisa tes satu hari 3.000.
Amerika juga sama.
Di tes awal hanya CDC Atlanta.
Kemudian dibagikan ke tempat lain.
Namun sampai beberapa waktu yang lalu.
Masih sangat sedikit.
Sehingga banyak diprotes.
Dan mendadak dibuka untuk 110 tempat untuk tes.
Jadi kita mengharapkan.
Tentu kita bisa belajar dari.
Jepang, dari Amerika, dari tempat lain.
Bahwa kita memerlukan banyak tempat.
Yang di approve oleh pemerintah.
Dan itu kita bisa sudah mampu, sudah bisa.
Jadi tesnya PCR mungkin Prof Amin nanti akan menyampaikan.
Tapi intinya adalah.
Ada banyak pemeriksaan virus.
Yang saat ini sedang dikerjakan.
Untuk yang rutin.
Untuk penyakit yang lain.
Hepatitis C misalnya.
Saya masih ingat.
Sekaligus cerita HIV itu kasus pertama.
Yang kebetulan saya temukan.
Itu cukup lama denialnya.
Beda sekali dengan sekarang.
Kita amat pendek.
Untuk kemudian segera bersikap.
Segera mengakui ada.
Tapi pada waktu HIV.
Bisa dikatakan hampir setahun itu.
Dan kemampuan tes.
Untuk menghitung jumlah virus HIV.
Dengan cara yang mirip-mirip ini.
Sekarang banyak sekali.
Telah dikerjakan di Indonesia.
Lebih mudah mana sebenarnya?
Prof Amin ya.
Nanti akan bisa menjelaskan.
Yang amat mengkhawatirkan.
Bahwa kita juga punya banyak itu.
Kan pemerintah pemerintah Eropa.
Kenapa Italia begitu banyak?
Kenapa beda dari Jerman?
Kenapa beda dari Inggris?
Kenapa beda dari Swiss?
Dan yang lain.
Dan melonjaknya cukup tajam.
Cukup tajam sekali Italia ya.
Amat sangat tajam.
Ternyata menurut beberapa penelitian.
Pada bulan-bulan terakhir itu.
Itali bekerja sama dengan China.
Jauh lebih erat.
Dengan meningkatkan antara lain.
Frekuensi flight penerbangan China dan Italia ini.
Jadi itu juga harus kita pikirkan.
5 bulan yang lalu.
Saya ke Hainan.
Saya diajak.
saya ke hainan
Saya, hah?
Banget, Mas.
oh itu tidak saya
tidak isteri saya
Kita 2,5.
Itu 3 hari.
Pesawat, termasuk hotel.
Termasuk ya jadi memang.
Tidak bisa di.
Tidak bisa juga.
Karena ternyata yang sembuh sampai hari ini.
Sudah 60 ribu lebih.
3,4% saja.
Walaupun meninggal tetap saja meninggal, namun masih 3,4%.
Jadi memang kewaspadaan menjadi perlu sekali dan sebagian sudah dikerjakan pemerintah dengan baik.
Sebagian lagi mungkin kita harapkan ditingkatkan segera.
Oke, harap ditingkatkan segera.
Kemudian ada pertanyaan yang juga sudah saya lihat dari media sosial.
Katakanlah 2-3 hari terakhir, terutama 2 hari terakhir, sejak kemarin, sejak ada kasus WNA yang meninggal di Bali.
Ada pertanyaan besar dari banyak orang.
Sebenarnya ini Prof Amin nanti setelah jeda akan saya tanyakan ke Prof Amin.
Kita bisa nggak sih melakukan voluntarily test?
Jadi apakah saya positif atau tidak, apakah saya COVID-19 atau tidak.
Dan semudah atau sesulit apa sebenarnya mendeteksi mereka yang COVID-19 saat ini?
Tetap di CNN Indonesia.
Indonesia. Saya langsung ke Prof. Amin. Prof, sebenarnya semudah atau sesulit apa mendeteksi sekarang mereka yang positif COVID-19? Tesnya lah, kita
Prosedur laboratoriumnya. Betul. Prosedur laboratoriumnya relatif tidak terlalu sulit karena teknologinya kita sudah terapkan untuk penyakit-penyakit lain.
Basisnya adalah tadi kita dengar penjelasannya Pak Yurianto, ada PCR, ada sequence.
Ada juga untuk dua step itu dengan PCR, kemudian PCR mendeteksi gen tertentu.
Kalau positif nanti kita harus konfirmasi dengan PCR lagi.
Mendeteksi gen yang lain.
Kalau dua-duanya positif, maka kita bilang itu confirm positif.
Tapi kalau yang uji konfirmasinya negatif, nah kita mesti ulang lagi.
Kecuali kalau yang tes screening tadi positifnya lemah, kemudian ternyata negatif, maka sebaiknya kita ambil lagi sampelnya.
Entah satu hari, 2 hari kemudian.
Sambil melihat kondisi si orang tersebut.
Belum tentu pasien ya.
Karena tadi kan kita bicara ada orang mau sukarela periksa, itu bisa saja.
Dan itu bisa ya berarti kalau misalnya mau sukarela periksa, misalnya punya gejala mirip, terus khawatir.
Ya, secara teoritis bisa, bisa sekali.
Jadi setiap orang dia mampu bayar kok.
Jadi utamanya kita lihat orang yang berpergian dari luar negeri sebagian besar itu orang yang mampu.
Jadi untuk bayar tes itu tidak ada masalah.
Dan mereka akan datang tidak ke puskesmas.
Mereka akan datang ke rumah sakit swasta.
Rumah sakit yang besar-besar.
Nah, saat ini belum diizinkan.
Rumah sakit itu untuk memeriksa.
Karena masih menggunakan kriteria definisi tadi.
Harus ada riwayat kontak, ada gejala klinis.
Salah satu sekarang diturunkan kan.
Jadi sensitivitasnya ditingkatkan dengan menurunkan standarnya.
Gejala klinis yang tiba-tiba berat tanpa bisa dijelaskan.
Misalnya tiba-tiba orang yang tadinya sehat terus demam, batuk, sesak.
Besoknya tambah sesak.
Itu kita mesti curiga juga.
Artinya percepatan pelacakan kalau misalnya yang tadi disampaikan oleh Prof. Zubairi sebelumnya.
Mungkinkah itu bisa segera terjadi?
Katakanlah tidak hanya melihat gejala klinis saja.
Tapi orang non gejala pun juga kemudian dilakukan swab test itu.
Dengan sukarela.
Secara teknis bisa.
Tapi ingin saya ingatkan juga bahwa kalau orang datang dengan keadaan sehat.
Dia minta diperiksa.
Tidak ada gejala apa pun.
Riwayat juga tidak jelas misalnya.
Dia datang ke rumah sakit.
Hanya minta diperiksa.
Tentu dia diperlakukan tidak sebagai orang sakit.
Artinya dia datang ke admission.
Ke tempat pendaftaran.
Kemudian dia ke kasir bayar.
Dia ke laboratorium.
Semuanya menganggap dia orang sehat.
Ternyata hasilnya positif.
Jadi rame kan?
Berarti orang-orang yang pernah kontak itu.
Nah, kita bayangkan rumah sakit itu akan.
Bisa menghadapi itu beberapa kali.
Satu kunjungan pasien yang positif saja.
Minimum udah tiga orang tadi tuh.
Bagian mungkin dia ke farmasi.
Terus orang laboratorium.
Itu sebenarnya baik atau tidak nih?
Kalau misalnya dari sisi.
Dari sisi negara.
Dari sisi manajemen.
Dari sisi komunikasi.
Itu hal baik atau tidak sebenarnya?
Pasti ada implikasi seperti yang disampaikan tadi.
Niatnya untuk datang itu kan untuk memastikan.
Karena kalau dia tidak datang dan ternyata dia positif.
Dia tidak rasa.
Dia tidak tahu.
Dan dia perginya ke mana-mana.
Lebih banyak lagi penyebarannya.
Tapi kalau dia datang di rumah sakit.
Klasternya itu lebih terbatas.
Tetapi kalau di rumah sakit dengan para medis.
Kalau para medis dikarantin.
Kan ini persoalan kita.
Maka tentu protokol di rumah sakit juga harus diatur.
Agar dia juga ada limitasi in contact-nya.
Ya, konteksnya juga limitasi.
Tapi pada saat di mana
Untuk memastikan dia tertular atau tidak.
Itu hal yang positif.
Sudah ada satu kesadaran dia paling tidak.
Dia sudah siapkan untuk dirinya.
Itu yang perlu.
Dan kalau misalnya masyarakat nanti tentu akan mengukur.
Perlu tidak saya untuk diperiksa?
Apa yang dia ukur?
Seperti yang disampaikan tadi.
Iya.
Kalau ada riwayat kontak.
Dia semakin yakin dia harus datang.
Tapi kalau tidak ada riwayat kontak.
Dia pasti ngecek yang lain dulu.
Apakah saya penyakit yang lain?
Penyakit yang lain.
Tapi kalau ada riwayat kontak.
Tentu itu perlu.
Inisiatif itu perlu.
Jangan sampai tunggu ditemukan.
Baru dia diajak.
Ya, lebih baik.
Dia sendiri yang menyampaikan.
Apakah riwayatnya di dalam.
Apakah dia level 2.
Apakah dia di level yang ketiga?
Simptom atau asimptom.
Karena tadi disampaikan.
Bisa saja dia tidak merasakan gejalanya.
Bisa saja itu terjadi.
Yang harus dijawab.
Dan yang bisa menjawab itu siapa?
Nggak bisa kita komentar.
Terkait dengan itu.
Lebih selektif.
Sedang dicari itu.
Justru itu yang kalau bisa.
Mereka sukarela.
Jadi tidak perlu dicari-cari oleh petugas.
Mereka sudah tahu.
Oh, saya pernah kontak.
Saya pernah mengunjungi klub ini.
Atau kontak dengan si A, si B.
Maka punya kesadaran untuk melapor.
Nah itu diberi kesempatan.
Kalau hanya di satu tempat.
Ada yang keberatan.
Itu harus diberi.
Ke fasilitas yang memang mumpuni.
Saat ini baru bisa melapor ke satu tempat saja ya?
Memang ke rumah sakit.
Sebenarnya rumah sakit mana saja.
Kalau sudah ada kecurigaan.
Harus lapor ke dinas.
Kalau itu statusnya memang jadi PDP itu.
Yang harus dipantau.
Maka dia harus dirujuk.
Tapi rumah sakit.
Yang siap untuk menerima rujukan itu kan.
Kalau orangnya itu sebetulnya.
Tidak perlu dirawat di rumah sakit.
Sebaiknya jangan masukin di.
Yang harusnya dipakai untuk merawat orang yang sakit berat.
Terus hanya dipakai untuk memantau orang yang.
Tidak perlu infus.
Tidak perlu oksigen.
Itu kan sayang sekali.
Nah, harus dipikirkan itu.
Isu yang berikutnya adalah.
Mungkin mirip seperti kalau HIV.
Kalau HIV kan tidak menular langsung gitu ya.
Menularnya kan lewat.
Tapi ini kan bisa menular langsung.
Lewat droplet dan sebagainya.
Suka rela datang.
Ke rumah sakit atau ke laboratorium.
Itu sebelum diperiksa.
Dia harus tanda tangan.
Bahwa kalau hasilnya positif.
Hasilnya dilaporkan ke.
Itu yang saat ini kan belum ada regulasinya.
Mungkin itu juga masukan buat.
masukan buat pemerintah kesehatan
bisa dibawa ke dalam
Rumah sakit sekarang.
Ini gelisah juga.
Karena belum ada.
Karena belum ada.
Belum diizinkan lah gitu ya.
Garda terdepan itu.
Saya perlu tambahkan itu ya.
Kalau merasa membutuhkan.
Nggak usah pergi ke mana-mana.
Satu tempat yang harus dia pergi.
Ke rumah sakit.
Atau dokter yang paham itu.
Atau rumah sakit itu.
Ke mana dia harus dirujuk.
Kalau dia tidak bisa menangani sendiri.
Dia akan rujukan itu ke mana?
Tetapi jangan kita berasumsi sendiri.
Berdiskusi dengan pihak yang kita tidak tahu.
Lalu penanganannya menjadi terlambat.
Jadi kepada masyarakat.
Tempatnya adalah di tempat medis.
Pergilah ke sana.
Tanyakan di sana.
Akan memberikan bantuan.
Akan pergi ke mana?
Dan juga derasnya informasi.
Apakah ini yang kemudian juga memukul sektor ekonomi begitu telak?
Kalau saya boleh.
Jadi kalau saya datang ke rumah sakit swasta.
Saya minta tes.
Rumah sakit swasta itu.
Sampai sekarang belum dibolehkan.
Untuk melakukan tes itu, Pak?
Sampai saat ini belum.
Hanya untuk minta periksa.
Jadi biasanya datang ke rumah sakit.
Kemudian rumah sakit akan mencurigai.
Atau sebagian besar rumah sakit sekarang sudah.
Selain dengan termogan.
Mereka juga mengawasi kalau ada orang.
Mungkin dia hanya pengantar.
Sedang dirawat.
Begitu perawat melihat dia ada.
Atau keadaannya lemah.
Apalagi kalau demam.
Maka dia akan diminta untuk.
Ke ruangan terpisah.
Untuk ditanya lebih lanjut.
Kalau memang dia mencurigakan.
Ya langsung di.
Dimasukkan ruang tersendiri lah gitu ya.
Rumah sakit melaporkan ke dinas.
Ini ada kasus seperti ini.
Dia akan datang.
Kalau perlu diambil sampel.
Dan dia akan atur.
Akan dikirim ke mana itu.
saat ini ada satu ratus tiga puluh dua rumah sakit
Rujukan yang bisa menangani itu.
Detailnya pasti ada di Kementerian Kesehatan.
Alamatnya di mana saja.
Listnya ada.

ya betul indonesia
Seluruh Indonesia.
Itu Indonesia ini.
Berapa ribu pulau.
Mengapa tidak seluruh sumber daya yang kita miliki?
Cepat diberikan otoritas dengan segala macam apa untuk.
Prof ini kan.
Salah satu kuncinya adalah.
Korea paling banyak kalau nggak salah kan, Prof.
Jadi aktif melakukan pengujian.
Nah, pertanyaan rakyat kan.
Yang kalau dari segi ekonomi.
Menurunkan suku bunga.
Menyuruh orang bepergian.
Karena dikasih diskon.
Bukan bersumber dari ekonomi.
Yang membutuhkan dia yang disebut.
Rakyat, bahwa pemerintah itu.
Dan jelas semua begitu.
Jadi kalau Donald Trump yang ngomong,
Udah dipercaya oleh rakyat.
Tapi kalau Profesor Tony itu.
Langsung semua rakyat percaya gitu.
Karena dia 30 tahun.
Itu yang terpenting.
Dan itukah yang kemudian.
Akan bisa dan kemudian.
Sudah sebenarnya mempengaruhi kondisi ekonomi.
Sensitivitas itu terjadi.
Jadi contohnya Singapura.
Dua hari sekali.
Dua kali sehari.
Pemerintahnya itu WA.
Pasien nomor-nomor itu tadi bagus sekali ya.
Sekarang tiap hari.
Juru bicara, iya.
Jam 5 kan orang masih kerja segala macam.
Tapi teman-teman lah yang menginikan.
siapa yang suka
Siapa yang sudah pulih?
Apa dan sebagainya.
Jadi rakyatnya confident.
Oleh karena itulah.
Kalau penerbangan Jakarta Singapura.
Yang mengangkut orang Indonesia.
Bagi orang Indonesia sekarang.
Lebaran ke Singapura paling aman.
Sampai timbul kesan seperti itu.
Kemudian respons yang baik juga adalah Vietnam.
Sampai sekarang belum ada yang meninggal.
Hampir semua pulih.
Satu saja yang baru datang dari.
Korea kalau saya tidak salah ya.
Tidak ada kompromi.
Setiap orang Israel yang dari luar negeri.
Baik dia warga Israel atau warga negara asing Israel.
Otomatis di karantina 2 minggu.
Mereka tidak mau ambil risiko.
Respon ke ekonominya.
Nilai tukarnya menguat dia.
Nah, kalau kita.
4.800. Sempat di halt ya udah ya.
Rupiah udah 14.400 berapa.
Jadi kalau kita lihat.
Tidak semata-mata corona.
Jadi ada Jiwasraya di situ.
Kalau dilihat dari gambaran-gambaran itu.
Yang paling di penalti sekarang Italia.
Italia itu dan seluruh negara Eropa.
Lebih tinggi dari kita.
Ya, lebih dalam dari.
Lebih dalam.
Orang nggak punya confident di sana gitu kan.
Ya udah tinggalkan Itali gitu.
Yang bicara tentang
Ihwal kesehatan adalah.
Bukan pejabat mana pun.
Bukan pejabat mana pun.
Supaya jelas ini urusannya.
Rakyat Indonesia lebih percaya.
Dan akan percaya.
Kalau banyak tenaga kesehatan.
Juru bicara kita ini yang udah bagus.
Menurut saya ya.
Jadi menteri lain gak usah ngomong deh.
Kecuali non ekonomi.
Bicaranya non ekonomi.
Kita sekarang jeda dulu.
Nanti setelah jeda kita.
Sambung lagi pembahasan.
Terkait juga ekonomi.
Dan juga terkait komunikasi.
Cara-cara apa yang sudah
Atau dan juga sedang disiapkan oleh pemerintah.
Nanti setelah jeda tetap bersama kami.
Temuan terbaru kasus pertama positif COVID-19 di Indonesia.
Langsung dilaporkan Menteri Kesehatan ke Presiden.
Pada 2 Maret 2020.
Tak butuh waktu lama.
Langsung mengonfirmasi adanya dua warga negara Indonesia.
Yang positif terjangkit COVID-19.
Di beranda Istana Negara.
Orang yang telah terkena.
Virus corona ini berhubungan dengan dua orang.
Seorang ibu yang umurnya
Yang berumur 31 tahun.
Usai mendengar pengumuman itu,
Mulai menyebar ke masyarakat.
Presiden meminta warga tetap tenang.
Menyikapi hadirnya virus corona di wilayah Indonesia.
Saya juga berharap.
Masyarakat tetap waspada.
Beraktivitas seperti biasa.
Dan kita harus meyakini.
Bahwa ini bisa ditangani.
Dan saya mengajak mari kita berdoa.
Agar dua saudara kita ini.
Segera pulih kembali.
4 hari berselang,
Tepatnya 6 Maret 2020.
Dua kasus positif virus corona kembali ditemukan.
Penemuan ini didapatkan.
Setelah melakukan penelusuran.
Dan mengidentifikasi 80 orang.
Yang melakukan kontak dengan pasien nomor 1 dan 2.
Ini yang saya sampaikan untuk hari ini.
Sehingga pada hari ini.
Kita sudah menambah dua lagi kasus positif.
Yang merupakan rangkaian dari.
Penelusuran kontak dari kasus yang nomor 1.
Dan dari kasus yang nomor 2.
dua hari kemudian pada delapan maret dua ribu dua puluh
Juru bicara penanganan virus COVID-19.
Kembali memberikan pernyataan resmi.
Jika warga Indonesia yang positif terpapar corona.
Telah bertambah dua orang.
Keduanya disebut sebagai kasus 5 dan 6.
Yuri menerangkan bahwa kedua pasien positif COVID-19 itu.
Dilaporkan dalam kondisi stabil.
Hanya dalam waktu sehari,
Lonjakan pasien positif COVID-19 mulai terjadi.
pada sembilan maret dua ribu dua puluh
Ahmad Yuryanto mengumumkan.
Adanya 13 kasus baru positif corona.
Di wilayah Indonesia.
Dua di antaranya merupakan warga negara asing.
Sehingga jumlah pasien yang positif.
Virus corona di Indonesia saat itu.
Menjadi 19 orang.
Yang terkonfirmasi positif.
Penjumlahan dari yang sudah kita
Rilis di awal.
Pasien nomor 1 sampai dengan nomor
Hari ini saya menyampaikan.
Sampai dengan nomor.
19. Saya harapkan tidak ada yang bertanya.
Berikutnya pada 10 Maret 2012.
Jumlah orang yang dinyatakan positif.
Corona di Indonesia bertambah.
Menjadi 27 orang.
Empat di antaranya merupakan warga negara asing.
Dengan kategori imported case.
Atau diduga tertular di luar negeri.
Dan pada 11 Maret 2020.
Pasien yang terkonfirmasi positif.
Menurut Ahmad Yuryanto.
Pasien ini seluruhnya merupakan kasus imported case.
Atau seluruhnya pulang ke Indonesia.
Setelah melakukan perjalanan dari luar negeri.
Yang terinfeksi COVID-19.
Sehingga hari ini ada penambahan.
Dan semuanya adalah.
Dengan adanya temuan 7 kasus baru ini,
Di Indonesia menjadi 34 orang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia.
Saya masih bersama Pak Menteri Kominfo.
Pak Menteri sekarang.
Kalau misalnya melihat pengalaman-pengalaman.
Pasti pemerintah juga membahas dalam rapat-rapat kabinet itu.
Pengalaman beberapa negara.
Menangani COVID-19 ini.
Kalau misalnya dari sisi komunikasi.
Ada yang diadaptasi.
Tidak oleh pemerintah Indonesia?
Ya, ada yang relevan dengan situasi kita.
Ada yang tidak relevan dengan situasi kita.
Satu negara pulau, negara kota.
Tentu metode penanganannya.
Berbeda jauh dengan Indonesia.
Yang punya pintu gerbangnya jauh lebih besar.
Jadi tidak bisa juga kita mengadopsi.
Seluruh yang baik di Singapura.
Bisa efektif di Indonesia.
Ada yang pasti ya.
Bahwa karena ini sudah pandemi.
Ya, sudah menyebar di banyak negara.
Kalau saya tidak salah saat ini.
Maka pada saat di mana negara-negara
Yang menurut perspektif.
Kita bagus.
Karena masing-masing mencegahnya.
Dan sekarang yang penting untuk kita.
Adalah di dalam negeri kita.
Bagaimana kita satukan kekuatan kita.
Untuk menjaga itu.
Sekali lagi untuk menjaga itu.
Tapi pada saat kita bersama-sama.
Untuk melihat bagaimana menjaganya.
Maka itu akan menghasilkan.
Yang maksimum dari kita.
Bagaimana dengan keterbukaan?
Informasi yang kalau misalnya.
Singapura, kemudian Korea Selatan tadi.
Sampaikan, katakanlah misalnya seperti SMS blast. Atau
WhatsApp messages kepada masing-masing kewarganegaraan.
Emergency alert itu memungkinkan.
Macam-macam yang bisa.
Ditempuh ya. Yang pasti.
Yang paling available.
Untuk kita apa dulu? Saat ini.
Yang sudah bisa.
Melalui TV, melalui pertemuan.
Dengan pemret-pemret, melalui dengan.
Forum-forum penyiaran.
Untuk merubah pola komunikasi.
Setelah bertemu dan berdiskusi.
Terbuka, paham bagaimana dan apa.
Dari tugas masing-masing, maka media.
Media kita tone-nya mulai berubah.
Bagaimana kita mengatasi itu. Ya. Kita juga.
Seluler, bagaimana menggunakan.
Ada di tempat masing-masing.
Sudah dilakukan itu ya?
Sudah dilakukan, sudah disampaikan.
Lalu dengan narasinya.
Lalu ini ingin untuk diteruskan.
Bahwa barangkali ada yang sudah mengambil langkahnya.
Ada yang belum, itu prosesnya.
Itu proses, apalagi ini business to business.
Ini kan operator seluler ini bisnis ya.
Pasti dengan pertimbangannya sendiri.
Tapi bahwa kita berharap.
Makanya saya sampaikan tadi.
Seluruh komponen kita dengan semua kemampuan dan resources yang kita miliki.
Mari kita teruskan itu.
Ada di negara tertentu yang menggunakan model satu.
Dan itu efektif di Singapura.
Ya di kita apakah itu efektif?
Nah, harus dimulai dulu.
Itu bisa diterus.
Karena apa? Per hari ini saja.
Melalui media sosial.
Sampai dengan hari ini.
Sampai dengan hari ini.
Begitu kita pakai blast melalui WA.
Ini hoax apa bukan lagi?
Kan mulai macam-macam.
Ada pertanyaan lagi.
Nanti macam-macam pertanyaannya.
Tapi kalau sudah disampaikan melalui media mainstream.
Yang semua kita yakin ini bisa jadi referensinya.
Tentu itu akan lebih efektif.
Setelah atau sebelum diteruskan ke blast.
Jadi kalau TV sudah keluar.
Media mainstream keluar.
Jadi ini udah ada keyakinan.
Dia menjadi efektif.
Kalau di Singapura barangkali ya.
Nggak mau mereka gunakan itu.
Untuk ke transmisi hoax.
Jadi dia dipercaya informasinya.
Tapi kalau di kita mulai dari situ.
Tidak efektif juga nanti.
Kombinasi komunikasi itu dilakukan.
Dengan semua alat yang kita miliki.
Ya, tidak saja itu.
Ya, bukan saja itu.
Banner atau ya semuanya di kantor-kantor pemerintah.
Seluruhnya kalau itu dilakukan kantor swasta.
Melakukan itu semuanya.
Kita bangsa yang besar.
Perlu juga energi dan resources yang besar yang digerakkan.
Sehingga bisa efektif.
Tapi kalau kita hanya berpatokan pada benar dan salah.
Dan ribut di benar dan salah.
Baik juga, ini era terbuka.
Dan seterusnya itu oke. Ya.
Tapi kita bertanya masing-masing pada diri kita sendiri.
Apakah yang kita sampaikan ini bertujuan untuk jangka pendeknya ya.
Mencegah penularan lebih lanjut apa tidak.
Kalau itu berhasil untuk mencegah penularan lebih lanjut.
Tapi kalau tidak.
Justru kita menyumbang untuk penularan yang menjadi lebih besar.
Prof Zubairi, kalau misalnya dari sisi informasi.
Masyarakat sekarang sudah terinform.
Sudah banyak katakanlah di media sosial.
Kemudian sudah banyak infografi.
Sebenarnya itu mudah.
Untuk kita bisa mengerti bagaimana kita bisa mencegah.
Tapi bagaimanapun kan toh tetap ada kasus yang naik terus.
Jadi kalau menurut Anda ini missnya di mana sebenarnya?
Kan kita sudah maksimal mencegahnya.
Warga juga sudah notice, warga sudah tahu betul informasi bagaimana menjaga diri mereka masing-masing.
Iya.
Tadi itu kalau kita bisa menemukan lebih banyak kasus.
Maka pemerintah, masyarakat, semua orang menjadi akan lebih waspada bahwa.
Ada mempunyai risiko bahwa apa yang terjadi di tempat lain.
Di Singapura, di Korea maupun di mana pun bisa juga terjadi di Indonesia.
Jadi kita bisa mengantisipasi dengan lebih baik.
Working with the media itu, saya masih ingat istilah ini adalah pada waktu HIV.
Jadi perlu sekali memang kerjasama dengan media ini dibina untuk informasi yang benar.
Sekaligus juga untuk memberi keyakinan ke masyarakat bahwa kita ini.
Sudah punya banyak tempat untuk tes, kita sudah ngetes ribuan orang.
Nah, itu hal seperti yang kita harapkan terjadi di minggu depan, bukan bulan depan.
Harapannya minggu depan.
Jadi maksudnya saya ingin bertanya sebenarnya konfirmasi.
Kalau misalnya dari sisi ID.
Seberapa terbuka sebenarnya masyarakat harus mengetahui informasi terkait penyebaran virus ini?
Kalau misalnya di Korea Selatan atau di Singapura, ketika ada satu klaster disebutkan di satu titik.
Kemudian langsung ada alert bahwa ditemukan di titik ini.
Akhirnya berbondong-bondong orang yang pernah ke titik ini datang ke tempat pusat-pusat tes masing-masing.
Mereka voluntarily untuk mengecek karena titiknya sudah diketahui.
Tapi kalau di sini diputuskan.
Tidak disebarkan kan titiknya?
Titik persisnya di mana?
Bagaimana dengan itu?
Hanya dibagi menjadi klaster Jakarta.
Tiga klaster kalau tidak salah, hanya itu.
Kalau identitas memang sebaiknya tidak dikeluarkan.
Kalau mengenai titik ada dua pendapat.
Selama pemerintah dalam ini yang mengerjakan PR-nya dengan kontak tracing yang semaksimal mungkin.
Kemudian menyampaikan hasilnya, saya kira rakyat juga tidak perlu tahu titik titik tertentu tersebut.
Oke. Jadi maksudnya bagaimana bisa voluntarily kalau misalnya kita sendiri tidak tahu persis.
Karena kemudian media yang bekerja, katakanlah saat sekarang hari ini di salah satu media.
Kemudian ada peta Jakarta, kemudian di situ ada titik di sini, titik pasien dari satu titik.
Dari kecamatan A, B, C, D, E gitu?
Tadi Pak Menteri bilang bahwa kita menghargai untuk orang yang ingin tes ya Pak.
Yang jadi masalahnya sekarang kalau menghargai orang yang ingin tes.
Maka tempat tesnya di mana mestinya lebih banyak tempat untuk mengerjakan.
Sekali lagi kembali bahwa jumlah tempat tes yang di-approve oleh pemerintah perlu segera.
Sekali lagi segera untuk ditingkatkan.
Perlu segera ditingkatkan.
Oke, sekarang kita jeda dulu. Setelah jeda kita akan lanjutkan diskusi ini.
Kembali bersama kami di CNN Indonesia. Saya ke Bang Faisal sekarang.
Bang Faisal, sebenarnya seberapa lama kemudian waktu yang begini?
Tadi sempat off air kita diskusi.
Cina sekarang sudah membaik, perlahan semua sudah membaik.
Apakah itu kemudian otomatis bisa mempengaruhi pasar global dan juga mempengaruhi pasar Indonesia?
Juga mempengaruhi perekonomian Indonesia sekarang?
Saya rasa sampai sekarang belum ada satu ahli pun ya yang mampu memprediksi sampai seberapa luas.
Dan akan berakhir kapan gitu.
Oleh karena itu perkembangannya yang dicermati.
Oleh karena itu yang.
Dilakukan oleh para ekonom untuk memprediksinya adalah dengan skenario.
Jadi ada skenario paling ringan.
Di mana ini sudah tidak relevan lagi.
Di mana hanya terisolasi di China saja.
Kan sudah tidak.
Nah, kemudian ada skenario dua.
Ketiga lebih parah.
Terjadi kan?
Keempat, global pandemic.
Itu yang paling parah.
Tapi global pandemic yang paling parah itu kalau mencapai puncaknya ini kan awal dari global pandemic.
Mudah-mudahan puncaknya tidak terlalu tinggi.
Nah, kalau betul-betul terjadi horor yang sedemikian sangat besar.
Itu ya dunia akan mengalami resesi.
Indonesia growth-nya cuma 0,3 gitu.
Tapi kan itu kemungkinannya masih sangat kecil.
Tapi semua harus membuat kita semakin waspada gitu.
Intinya kembali bagaimana kita.
Pesan Pak Yuri saya rasa jelas itu ya.
Pokoknya semua tugas kita adalah bagaimana agar ini tidak tersebar.
Kemudian pemerintah juga sudah menyiapkan stimulus.
Beberapa stimulus, kita ada grafisnya di sini.
Pertama stimulus.

Kemudian yang berikutnya adalah stimulus terkait pajak.
Penghasilan untuk industri manufaktur.
Apakah itu bisa membantu?
Saya rasa tolonglah pariwisata jangan didorong.
Jangan didorong dulu justru.
Jadi orang sekarang dikekang untuk bepergian.
Saya bertemu dengan kalangan pengusaha sekarang.
Itu tadi salah satu kawan saya yang jadi pembicara di acara.
Dia tidak dibolehkan oleh kantornya menghadiri acara lebih dari

Kemudian harapan kita juga misalnya.
Oke, sholat Jumat, saya rasa enggak apa-apa ya.
Di Iran sholat Jumat ditiadakan dulu.
Tapi di Indonesia barangkali khotbahnya 10 menit saja.
Di gereja juga seperti itu gitu.
Jadi memang harus bahu membahu semua.
Pokoknya mengurangi segala kemungkinan.
Penularan yang lebih luas gitu.
Oleh karena itu menurut saya.
Nggak bisa bicara kalau kita masih promote pariwisata itu.
Dengan memberikan diskon pesawat.
Gitu ya. Saya nggak bisa bicara lagi.
Maksudnya itu tidak efektif untuk dilakukan sekarang.
Timingnya tidak tepat.
Ini bukan persoalan yang bersumber dari ekonomi.
Dan oleh karena itu obatnya ekonomi.
Jadi kalau ada global financial crisis.
Itu obatnya ada. Ya.
Menurunkan suku bunga.
Ada supply shock yang harus dibenahi.
Ini sesuatu binatang yang belum kita ketahui secara persis.
Obatnya belum ada.
Jadi mengurangi penyebaran.
Itu yang pertama.
Oleh karena itu.
Kalau pemerintah masih ada dana untuk memberikan diskon-diskon itu.
Untuk test kit aja dulu gitu.
Supaya bisa menjangkau lebih banyak sampel.
Baik, baik. Itu dari sisi ekonomi.
Tapi sekarang dari sisi perkembangan ilmunya, Prof Amin.
Sudah sejauh mana sih sebenarnya?
Kembali pertanyaan saya.
Mungkin sudah saya ulang ini untuk yang ketiga kalinya.
Sudah sejauh mana sekarang para ilmuwan mengenali virus ini sebenarnya, Prof?
Kalau di dunia internasional.
Apalagi mulai dari Cina.
Kemudian diikuti oleh Eropa dan Amerika.
Mereka memberi kesempatan.
Apa pun publikasi ilmiah mengenai virus corona ini.
Akan diterima tanpa direview.
Artinya saat ini sedang berlangsung juga.
Mereka dirangsang untuk melakukan penelitian.
Dan akan disebarkan informasi itu ke dunia luas.
Dan yang tadinya kita harus bayar cukup mahal.
Sekarang tidak usah bayar.
Tadinya kalau orang masukin artikel ke satu jurnal.
Jurnal yang kelas tinggi ini.
Itu butuh waktu berbulan-bulan untuk sampai dipublikasi.
Tapi sekarang dalam satu minggu.
Itu sudah terbit.
Nah, itu informasi yang sangat bagus dari sudut ilmiahnya ya.
Artinya kita bisa melihat apa yang terjadi di negara lain.
Dan juga tentunya di negara masing-masing.
Yang sangat bermanfaat adalah.
Di share-nya informasi genomnya dari virus.
Begitu satu negara bisa mengisolasi virus.
Dia langsung sequence.
Di submit ke GenBank atau GISAID.
Itu semuanya saling sharing.
Dari situ kita bisa tahu.
Karakteristik dari masing masing virus.
Kemudian juga bisa melihat virus yang misalnya.
Ada di Iran itu belum tentu datangnya dari tetangga sebelah.
Karena dia bisa kita lihat sidik jarinya.
Ternyata sama dengan dari negara yang jauh justru.
Di mana gitu.
Itu juga gitu.
Walaupun negaranya bertetangga.
Belum tentu virusnya asalnya dari sumber yang sama.
Nah, dengan mempelajari pergerakan itu.
Tentu WHO akan.
Akan menerapkan strateginya juga.
Termasuk kalau misalnya itu sumbernya ternyata dari dia juga.
Maka harus di localize di situ saja kan.
Tapi kalau ternyata dia sumbernya dari yang jauh-jauh.
Strateginya akan berbeda.
Informasi itu juga akan bermanfaat untuk pengembangan vaksin.
Jadi kita akan bisa mengetahui dari masing-masing virus yang sudah diisolasi itu.
Bagian-bagian mana saja yang memang bagus.
Paling bagus untuk dijadikan vaksin.
Itu juga yang akan kami aplikasikan.
Jadi implementasikan ketika mengembangkan vaksin.
Karena saat ini kita belum punya isolat virusnya di Indonesia. Oke, di Indonesia.
Belum ada yang berhasil mengisolasi.
Kami sedang berupaya keras.
Tapi kalau kita nggak punya virusnya.
Karena kan cara paling gampang bikin vaksin kan kalau kita punya virusnya.
Tapi sekarang pendekatannya sudah.
Tinggalkan dengan teknologi baru.
Kita ambil informasi dari GenBank atau GISAID itu.
Kita cari segmen segmen yang memang berpotensi untuk dijadikan protein.
Kemudian jadi antigen, jadi vaksin.
Nah, itu kemudian kita ambil dan kita bikin peptidanya.
Potongan proteinnya dengan mesin.
Kemudian tinggal diuji coba.
Dengan pendekatan itu.
Kita bisa lebih cepat sebetulnya.
Dan lebih tanda petik lebih murah sih sebetulnya.
Nah, kita tapi tetap membutuhkan virus itu.
Virus yang hidup.
Untuk menguji kan.
Kalau nanti kita udah misalnya menyuntikkan ke hewan misalnya.
Kita ambil antibodinya, betul nggak antibodi itu bisa membunuh si virusnya.
Nah, itu di Jepang itu sudah menggunakan pendekatan serologi.
Ya, artinya.
Mereka mengetahui bahwa orang yang sembuh dari infeksi coronavirus ini.
Itu memiliki antibody, zat anti.
Nah, mereka yang sudah sembuh, yang sudah dipulangkan.
Diminta untuk menyumbangkan darahnya.
Diambil darahnya, diambil plasmanya.
Dan itu dipakai untuk mengobati orang yang sedang sakit.
Oke, dan itu bisa berhasil?
Seperti mirip kalau kita ada orang digigit ular.
Terus kasih anti bisa ular.
Atau digigit anjing rabies dikasih anti rabies.
Persis seperti itu, itu bisa mengeliminasi virusnya.
Nah, pendekatan itu yang juga mendukung perlunya kita membuat vaksin.
Nanti kalau ada waktu kita jelaskan. Perlunya kita membuat.
Ya, tentu saja.
Dan itu pasti akan jadi breakthrough juga untuk kita.
Tapi sekarang kita akan menyapa dulu Pak Ahmad Yuryanto.
Juru bicara pemerintah untuk COVID-19.
Sudah bergabung melalui dari luar studio.
Pak Yuri, selamat.
Terima kasih atas waktunya, Pak Yudi.
Pak Yuri di studio.
Terima kasih. Iya.
Pak Yuri, di studio ada Prof. Zubairi.
Ada Pak Menteri Kominfo.
Ada Prof Amin.
Dan juga ada Pak Faisal Basri.
Tadi kami di awal sudah sempat membahas beberapa hal, Pak Yuri.
Ya, selamat malam Bapak-bapak yang
Pak Yuri, kami.
Kami mengapresiasi kemudian informasi yang disampaikan per hari ini.
Sudah ada pasien yang berhasil pulih dan kemudian dipulangkan.
Tapi melihat tren sebenarnya.
Bagaimanapun saat ini kita bisa mengambil contoh kasus dari Wuhan.
Dari Hubei yang perlahan sudah pulih.
Persoalan sudah membaik.
Tapi bagaimana sebenarnya antisipasi yang saat ini sedang dilakukan oleh pemerintah?
Terkait penyebaran di Indonesia, Pak Yuri?
Bagi kita sekarang yang paling penting adalah mengendalikan sebarannya.
Kalau kita tahu terhadap kasus yang kita rawat, kita optimis lah.
Karena kondisinya semakin lama semakin baik.
Tetapi untuk yang kita lakukan sekarang adalah mencari kemungkinan adanya kontak di luar.
Yang kemudian berpotensi menjadi sumber-sumber penularan baru di luar.
Oleh karena itu, peran teman-teman di Dinas Kesehatan di daerah ini menjadi penting.
Dalam konteks untuk melakukan tracing, mengikuti kemungkinan munculnya kontak-kontak dekat yang lain.
Karena inilah yang upaya yang paling masuk akal untuk mengendalikan penyakit ini.
Berkaitan dengan upaya yang paling masuk akal yang Anda katakan tadi.
Kemudian kan ada juga kemudian negara yang melakukan uji bahkan kepada mereka.
Yang tidak menunjukkan simptom. Apakah itu juga dilakukan di Indonesia, Pak Yuri?
Bukan cara yang lebih efektif ya itu ya.
Karena kita tahu bahwa mobilitas penduduk kita juga cukup tinggi.
Kemudian daerah kita juga cukup lebar.
Sebagai contoh adalah jumlah penduduk Jakarta di siang dan di malam hari bedanya juga cukup besar.
Oleh karena itu kita coba fokus dulu dengan menjejaki kasus-kasus yang sudah.
Positif dan kemudian kita lihat mencari siapa sih yang memiliki riwayat kontak dekat dengan mereka.
Di samping kemudian kembali menguatkan pada masyarakat.
Dari awal saya sudah selalu mengatakan bahwa penyakit menular ini pendekatannya harus berbasis pada community.
Jadi pada komunitas inilah yang penting.
Negara sebesar Jerman saja, Pak Yuri, mengatakan bahwa mereka tidak siap untuk menghadapi ini.
Jika nanti masuk ke Jerman menghadapi virus dan juga penyebaran virus dan lain sebagainya.
Bagaimana dengan kita, Pak Yuri, sebenarnya?
Tidak ada satupun negara yang siap menghadapi bencana ya.
Tetapi kemudian respon maksimal, respon optimal, itulah yang harus kita ukur.
Karena kan kita juga tidak tahu kan sebenarnya kriteria siap itu pada skala berapa.
Ini kan tergantung dari tantangan yang kita hadapi.
Kita tidak akan sibuk dengan mengukur itu.
Tetapi kita memberikan respon yang optimal, yang maksimal dengan semua kapasitas yang ada, ini menjadi penting.
Pak Yuri, terkait dengan pasien di Bali yang meninggal dunia.
KSP mengatakan ada kemungkinan protokol yang tidak dijalankan dengan baik.
Apa sebenarnya evaluasi dari pemerintah soal ini?
Kalau kita perhatikan terjadi pergeseran pada pola penyakit ini.
Baik pada periode inkubasinya maupun pada gambaran klinisnya.
Banyak sekali kita mendapatkan gambaran-gambaran klinis pada kasus positif ternyata tidak klasikal.
Yang kita katakan panas tinggi, sesak napas, kemudian batuk.
Yang kita perawat sekarang aja rata-rata nampak seperti orang yang sakit ringan sedang gitu.
Seperti orang sakit influenza.
Bahkan kita yakini pada beberapa kasus seperti sekarang yang kita rawat.
Sudah tidak ada keluhan apa apa, tetapi virusnya masih positif.
Artinya kalau ini tidak berada di suatu tempat yang memungkinkan kita mengisolasi.
Dia berada di tengah-tengah masyarakat.
Ini akan menjadi sumber sebaran.
Jadi apa evaluasinya Pak Yuri untuk kasus yang spesial di Bali kemarin?
Ya, pasti kita sekarang tidak hanya akan bisa menggunakan thermal scan sebagai satu-satunya penampis.
Penapisnya tidak bisa menggunakan indikator satu yang kita sebut suhu.
Maka kita harus betul-betul mengidentifikasi untuk orang-orang yang dalam pemantauan.
artinya orang yang datang dari negara yang tidak ada penyakit
Negara yang kemudian di sana kasusnya endemis.
Penularannya cukup tinggi.
Kemudian disertai dengan pemberian health alert card.
Artinya kita akan berbicara bukan hanya karantina pintu masuk.
Tetapi juga harus terintegrasi dengan karantina kewilayahan.
Inilah peran teman-teman dinas kesehatan di daerah itu menjadi sangat penting sebagai bagian sistem karantina untuk cegah tangkal.
Pak Yuri, ada kemudian pertanyaan.
Tadi saya sudah sempat tanyakan di sini kepada Prof. Amin.
Apakah kita bisa voluntarily datang kemudian untuk cek juga?
Kami tadi juga sudah sempat membahasnya di sini.
Dua segmen kami bahas ini.
Prosedur itu dimungkinkan tidak saat ini?
Jika tidak dimungkinkan sekarang, kapan?
Ataukah mungkin sudah disiapkan?
sebagian pasus yang sekarang kita temukan
Sebagian kasus yang sekarang kita rawat itu adalah voluntary.
Mereka datang dari daerah yang berisiko dan kemudian kita berikan dia health alert card.
Dalam perjalanannya kemudian merasa nggak enak pada dirinya.
Saya kok agak demam, saya kok kemudian merasa.
Dia suka rela datang ke fasilitas kesehatan.
Ke rumah sakit banyaknya seperti itu.
Dan kemudian menunjukkan kartunya.
Yang kemudian petugas kesehatan dengan cepat bisa mengidentifikasi.
Oh, ini adalah pasien dalam pemantauan misalnya, karena ada gejala.
Nah, ini yang kemudian akan kita tindak lanjuti.
Ini sistem yang kita bangun dan sebenarnya Health Alert Card ini adalah trigger untuk mengaktifkan peringatan dini dari sebuah sistem yang besar ini.
Beberapa kepala daerah kemudian juga menanyakan sebenarnya seberapa peran yang diberikan kepada mereka oleh pemerintah pusat, Pak Yuri.
Kemudian berkaitan dengan identifikasi atau pengetesan virus itu di laboratorium masing-masing.
Bagaimana soal ini, Pak Yuri?
Peran sudah jelas tadi pada karantina kewilayahan itu peran dominan dari daerah.
Sebagai bagian dari integral sistem cegah tangkal kita.
Terkait dengan pemeriksaan laboratorium, Prof. Amin juga sangat memahami betul.
Bahwa tidak ada.
Persyaratan yang tidak diminta di dalam memanipulasi virus.
Ada persyaratan khusus yang harus dimiliki oleh sebuah institusi untuk melakukan pemeriksaan terhadap virus.
Kita yang kenal mungkin dengan biosafety level ya.
Untuk mengelola virus ini tentunya BSL 2 paling tidak harus bisa melakukan ini.
Jadi bukan masalah kita tidak memberi peran.
Tapi sekali lagi masalah biorisk, biosafety, dan biosecurity dari pengelolaan virus ini.
Ini menjadi standar dunia saya kira.
Artinya begini, karena bagaimanapun ada kemudian suara-suara, Pak Yuri saya yang konfirmasi juga.
Mengapa disentralisasi di pusat untuk pengecekan virus ini?
Sedangkan di beberapa negara lain.
Kemudian sudah membagi beberapa wilayah laboratorium yang dipercaya.
Untuk melakukan riset yang sama.
Dan dinilai Indonesia juga sebenarnya mampu melakukan itu di beberapa laboratorium daerah. Bisa.
Bisa bekerja sama dengan universitas dan lain sebagainya.
Ya, bukan masalah kemudian kita desentralisasikan atau tidak ya.
Balik kepada fasilitas.
Pada biosafety.
Sepanjang itu semuanya dipenuhi, menurut saya nggak ada masalah.
Apalagi dihadapkan dengan beban yang semakin besar.
Pasti pemerintah pusat akan melakukan seperti itu.
Kita bercerita pada episode di awal di mana beban tidak terlalu besar.
Dan sebagian besar juga tidak memahami bahwa ada persyaratan tertentu.
Yang harus dimiliki oleh laboratorium di dalam memanipulasi virus.
Kan.
Artinya itu sudah dilakukan?
Ini beberapa teman-teman dari Balai Besar Teknologi Kesehatan Lingkungan yang tersebar di berbagai kota.
Sekarang lagi on the job training di Litbangkes.
Oke, oke. Saya ke Menteri Kominfo dulu.
Pak Menteri, sekarang kalau misalnya kita melihat.
Katakanlah teknisnya sudah siap.
Katakanlah itu beberapa teman-teman dari Balai Kesehatan, Balai Besar Kesehatan Daerah sedang persiapan.
Untuk bisa menguji, memanipulasi virus ini di daerah masing-masing.
Bagaimana sebenarnya menurut Anda selama ini komunikasi yang terjalin?
Apakah betul ada komunikasi yang putus antara pemerintah pusat dan pemerintah daerah?
Ya, komunikasi walaupun dibuka tidak selalu efektif lah secara.
Karena memang di Indonesia masalah yang paling besar itu komunikasi.
Ya, melihatnya masing-masing.
Tetapi sekali lagi kita kan bukan waktunya lagi untuk mencari perbedaannya sekarang.
Sekarang ini yang disampaikan oleh Pak Yuri tadi.
Ada satu mekanisme cara, sebut saja itu protokol.
Yang perlu diikuti.
Itulah acuannya, laksanakanlah sesuai acuan itu.
Jangan sampai ada lagi kita di antara kita ini.
Yang.
Mulai mempersoalkan terkait dengan kewenangan dan kekuasaan.
Ini masalah yang harus kita tangani.
Dan tangan ini karena ini terkait dengan virus ya.
Maka tidak bisa sembarangan.
Tentu harus ikuti protokol-protokol yang benar secara medis.
Dunia ini punya pengalaman kok smallpox misalnya.
Kan sudah ada pengalamannya.
Tinggal diikuti modelnya smallpox.
Tapi kan belum tentu model itu diketahui umum.
Karena tidak diketahui umum.
Harus ada satu acuan yang menjadi referensinya.
Dan dalam hal ini.
Adalah yang akan nanti menentukan protokolnya untuk yang medis.
Dan melalui kantor KSP yang non medisnya.
Termasuk di dalamnya ekonomi.
Tadi Faisal sebut ya.
Ini soal apa, kalau saya menyimpang sedikit ya.
Kalau insentif yang diberikan.
Ada sekuensnya juga.
Insentif untuk mendorong pariwisata domestik dulu.
Karena memang barang ini belum masuk ke Indonesia.
Tapi sekarang setelah dia tersebar di Indonesia.
Tentu ada penyesuaian kebijakan.
Untuk memastikan jangan sampai pelebaran ini.
Dan tidak bisa kebijakan sebelumnya dinilai dengan perspektif sekarang.
Kita harus selalu relevan dengan time sequence-nya itu.
Nah, saat sekarang.
Pasti juga dipikirkan.
Kalau ini pemerintah Amerika Serikat.
Donald Trump langsung mengambil keputusan.
kita keluar dengan pph dua ribu satu ratus dua puluh dua dua puluh lima
Kan macam-macam setiap negara mengambil kebijakannya.
Karena setuju bahwa ini masalah heavy medis.
Dia berimplikasi pada ekonomi.
Karenanya medisnya harus betul.
Tetapi tidak bisa hanya mengacu pada medis.
Untuk ekonomi harus ada treatment.
Yang juga memberikan keyakinan.
Ini soal persepsi.
Sehingga perlu ada persepsi.
Ya, kita siap.
Iya, ada insentif.
Khususnya masyarakat kecil.
Makanya pada saat pemerintah minta supaya front loading dipercepat.
Yang langsung menyentuh daya beli masyarakat.
Supaya ekonomi di desa.
Di rakyat kecil itu berputar untuk menjaga.
Jadi semua dilakukan secara simultan.
Dengan titik beratnya masing-masing.
Itulah yang kita lakukan.
Yang bisa kita perdebatkan.
Karena sisi pandang kita bisa macam-macam.
Tapi begitu keputusan itu yang diambil.
Itulah yang kita lakukan.
Mari kita masuk kampus.
Kita boleh berdebat di kampus.
Tetapi secara empiris untuk diterapkan di lapangan.
Dan apakah
Kemudian protokol itu akan mengikat?
Bagaimana jika masing-masing daerah
Dengan kepala daerah masing-masing.
Kemudian punya interpretasi khusus.
Terhadap protokol-protokol yang disampaikan.
Itu yang saya sampaikan.
Adalah yang disampaikan oleh pemerintah pusat.
Untuk menghindari terlalu banyak bias dan variasi.
Kalau tadi protokol terkait dengan virusnya itu sendiri.
Ini barang berbahaya.
Salah-salah menangani virus.
Dia bisa ke mana-mana justru.
Untuk yang lain.
Saya nggak tahu yang untuk yang.
Ya, smallpox salah-salah ngurus.
Dia ke mana-mana barang itu.
Walaupun saat ini.
Sudah terbatas sekali.
Mungkin hanya ada di beberapa tempat saja di dunia.
Di bawah pengawasan PBB.
Di bawah pengawasan PBB.
Tetapi menangani itu.
Perlu protokol dan ikuti protokolnya.
Tidak bisa.
Setuju saya dengan Faisal tadi. Ya.
Bahwa hal-hal yang medis jangan diinterpretasi.
Oleh yang tidak paham.
Ada kepala daerah yang juga dokter.
Yang mengerti. Ya, terjemahkan itu.
Ada yang sama sekali.
Nah, karenanya perlu ada acuannya.
Dan itu acuannya.
Kalau keliru acuannya.
Dan perlu direvisi.
Mekanisme revisinya juga diatur.
Pusat komando atau pusat operasinya, yaitu Kementerian Kesehatan.
Kalau kita konsisten dengan flow informasi seperti itu.
Mudah mudahan akan lebih mudah kita menangani.
Pada saat dia bias dan setiap kita merasa yang paling tahu.
Dan kemukakan, transmisikan pikiran kita secara terbuka kepada masyarakat.
Kita mengambil bagian untuk kesulitan yang lebih besar.
Oke, sekarang kita jeda dulu.
Setelah jeda kami masih sambung diskusi.
Ini bagaimana memastikan pencegahan dan pendeteksian yang lebih cepat bisa terjadi.
Terutama kemudian di daerah, pengawasannya seperti apa?
Nanti saya akan konfirmasi ke Pak Yuri.
Tetap di CNN Indonesia.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia.
Saya akan kembali menyapa Pak Yuri.
Pak Yuri, tadi Anda dalam konferensi pers mengatakan sempat bahwa
Status bebas visa dari beberapa negara saat ini sedang dikaji.
Seberapa jauh yang sudah dibicarakan, Pak Yuri?
Ini strategi di dalam kaitan merespon pandemi ya.
Maka semua negara sekarang harus betul betul berhati hati.
Terkait dengan pergerakan orang dari luar negeri masuk.
Karena kita meyakini bahwa virus ini ada di tubuh orang.
Jadi faktor pembawa virus adalah orang.
Oleh karena itu tentunya nanti akan ada pembicaraan lebih lanjut pada level tingkat pimpinan.
Terkait dengan kajian-kajian bagaimana kita melakukan pembatasan.
Selama ini sudah kita lakukan.
Pembatasan yang pertama kan seperti yang sudah diumumkan oleh Menteri Luar Negeri.
Dengan membatasi penerbangan langsung menuju ke mainland China.
Kemudian membatasi hubungan pergerakan orang dari Korea Selatan.
Dari Iran, dari Itali, dan sebagainya.
Upaya-upaya ini adalah bagian dari mencoba kita untuk melakukan pencegahan.
Nah, tentunya dengan pandemi ini maka seluruh negara akan mengambil sikap yang sama.
Sehingga kemudian kita harus memiliki bagaimana sih barier-barier ini.
Ini nanti akan jadi pembicaraan pada level pimpinan yang lebih lanjut.
Pak Yuri, terima kasih sudah bergabung malam hari ini di CNN Indonesia.
Terima kasih atas waktunya, Pak Yuri.
Saya ke Prof. Zubairi sekarang.
Prof, sebenarnya sekarang memang semuanya akan dipercepat.
Tadi sudah disampaikan oleh Pak Yuri.
Sedang dipersiapkan semua segala unsur unsurnya.
Tapi masihkah ada yang saat ini dikhawatirkan mungkin oleh rekan rekan dokter sebenarnya?
Bahwa kami para dokter itu sekarang amat sangat khawatir.
Karena dokter, perawat, artinya tenaga kesehatan mempunyai risiko lumayan tinggi untuk tertular.
Nah, padahal kita tahu bahwa untuk itu diperlukan universal precaution.
Diperlukan alat bantu untuk melindungi, masker lah, gaun lah, sarung tangan dan yang lain.
Itu masih kurang?
Kelihatannya makin lama makin menipis. Makin.
makin menipis iya betul
Nah, jadi dan agar para dokter yang bekerja di lapangan di garis depan ini mendapatkan semacam insentif, bukan dalam arti kata uang.
Namun lebih dihargai sehingga lebih nyaman.
Terus terang ada ketakutan para dokter di situ.
Dan itu jadi diskusi-diskusi di.
Sehari-hari mungkin ya teman-teman dokter.
Walaupun ketakutan, tapi tetap.
Tidak ada pilihan lain tentu saja.
Oke, saya ke Prof Amin sekarang.
Prof, kalau misalnya dilihat sekarang yang harus betul-betul disiapkan pemerintah sekarang?
Untuk memastikan ini tidak menyebar lebih luas lagi apa?
Terkait dengan pandemi, sebenarnya ada tiga hal utama yang harus kita kerjakan.
Pertama adalah kita mesti meningkatkan koordinasi dengan teman teman internasional.
Untuk mengetahui persis situasi yang sebenarnya ada di dunia ini.
Karena virus itu kan tidak mengenal batas.
Dia masuk ke Indonesia tidak perlu paspor.
Tidak perlu minta izin.
Jadi kita tidak tahu kapan mereka masuk.
Jadi koordinasi dengan dunia internasional sangat sangat penting.
Apa yang terjadi di negara tetangga maupun yang jauh.
Termasuk pengendalian transportasi dan sebagainya.
Yang kedua adalah memperkuat dan meningkatkan preparedness.
Kesiapsiagaan dan respons.
Termasuk di dalamnya kontak tracing.
Kemudian mempercepat penyembuhan.
Mendeteksi orang-orang yang mungkin membawa virus.
Nah, yang ketiga adalah harus meningkatkan riset dan inovasi.
Untuk mengatasi itu.
Jadi baik vaksin, obat, apa pun.
Termasuk barangkali inovasi.
Membuat masker ataupun APD yang dibutuhkan.
Karena sekarang kan permintaan meningkat.
Tapi supply-nya turun.
Jadi makin langka.
Nah, terkait dengan obat.
Obat itu bisa obat yang spesifik untuk virusnya.
Atau yang non spesifik.
Misalnya dengan suplemen untuk meningkatkan kekebalan tubuh.
Yang satu lagi adalah vaksin.
Vaksin itu menjadi sangat penting.
Karena dari kejadian yang terjadi di
Penyembuhan itu utamanya karena kekebalan.
Karena vaksin belum ada sampai sekarang.
Belum ada obat yang spesifik juga.
Kasus-kasus yang menurun di Cina juga.
Karena kekebalannya di masyarakat itu semakin tinggi.
Sehingga virusnya berhenti.
Artinya penularannya itu bisa di stop.
Nah, kalau kita bisa melakukan itu kan lebih baik.
Nah, itu bisa kekebalan bisa terjadi secara alami.
Bisa juga dengan imunisasi.
Nah, kalau nanti misalnya satu, mudah-mudahan tidak terjadi.
Ketika terjadi pandemi yang betul-betul luas.
Setiap negara pasti akan menyimpan stoknya sendiri-sendiri.
nah itu dia
Dengan stok APD, stok apa pun obat dan sebagainya.
Sehingga kita tidak mungkin membeli ke luar.
Ataupun kalau kita mau beli pasti harganya mahal.
Nah, sekarang kita hitung-hitung aja.
Kalau misalnya kita mesti mengimunisasi.
Ini hitungan ekonomi, Pak.
kita penduduknya dua ratus enam puluh
Berarti sekitar 100 katakanlah untuk gampang hitungnya ya.
Satu orang harus diimunisasi dua kali misalnya.
Berarti kan kita butuh 2 juta dosis.
Harganya pasti harga pandemi kan.
Mungkin kita beli 1 dolar atau 5 dolar.
Katakanlah 10 dolar.
Bisa sampai 10 dolar.
Bisa sampai 10 dolar atau lebih. 10.
Dolar kali 200 juta.
Kalau dolarnya tadi berapa?
Hampir 15.000 katakanlah ya.
Itu udah 30 triliun, Pak.
Apakah negara siap membelanjakan 30 triliun untuk membeli vaksin untuk mengcover?
Kalau kita pendekatannya blanket immunization.
Nah, dari situ kita bisa melihat.
Kita tidak bisa.
Membiarkan negara kita tergantung pada luar negeri.
Kita harus punya kemampuan sendiri.
Walaupun nanti barangkali mudah mudahan ini subside sendiri.
Hilang 1.000 di dalam 2-3 bulan ke depan.
Tapi kapasitas itu harus dimiliki.
Sehingga apabila terjadi ancaman berikutnya kita sudah siap.
Dan salah satu strategi yang akan kita sampaikan adalah.
Kita mungkin akan membuat vaksin yang bisa meng cover.
Karena kita sudah belajar nih dua kali nih SARS.
SARS coronavirus menyerang kita kan.
Yang sampai sekarang ancamannya masih terus.
Karena kan jemaah haji dan umroh masih setiap hari.
Nah, jadi kalau kita bisa punya vaksin yang bisa meng-cover semua coronavirus.
Walaupun itu barangkali responsnya tidak sama.
Itu yang kita harapkan ke depannya.
Oke, Bang Faisal.
Saya sih tidak mau membayangkan.
Jadi apa yang harus kita lakukan adalah.
Sesuatu upaya keras yang membuat yang terburuk itu tidak terjadi.
Jadi jangan dibayang-bayangkan.
Tapi ayo kita bayangkan apa yang membuat yang terburuk itu tidak terjadi.
Jadi segala upaya itu tadi.
Oleh karena itu kalau saya boleh appeal gitu ya.
Omnibus Law jangan dibicarakan dulu.
Karena itu membawa perpecahan.
Anda yang bicarakan sekarang.
Artinya jangan dibahas dulu.
Karena ini buruhnya nanti demo apa segala macam.
Yang saat ini diperlukan, karena yang saat ini diperlukan adalah kekompakan satu negara, gitu ya.
Kesatuan satu negara untuk bisa memastikan ini tidak menyebar lebih jauh.
Begitu ya Pak Menteri.
Jadi menjaga optimisme sekarang.
Menjaga optimisme di tengah derasnya informasi.
Yang tentu saja banyak informasi, katakan ada 190-an hoax sampai hari ini.
Tapi sebagian juga informasi banyak artikel-artikel kedokteran yang memang benar adanya begitu.
Ya, saat sekarang memang harus dibangun optimisme.
Yang pertama, pemerintah secara serius dan sungguh-sungguh ya.
Untuk melaksanakan ini.
Jangan sampai ada masyarakat yang merasa pemerintah ini tidak serius.
Sangat serius dari awal.
Dan akan terus.
Dan pandemi global.
Karena pandemi global bukan barang yang main-main.
Dan tidak bisa juga satu komponen masyarakat saja.
Ini harus bersama-sama.
Saya istilahkan ini sebagai Ibu Pertiwi memanggil putra dan putrinya.
Untuk menjadi perisai bangsa dan negaranya.
Sekarang kita harus jawab itu dengan kontributif.
Dengan mengambil bagian bersama-sama.
Ya, untuk memastikan tadi yang kita harapkan bersama.
Ya, pelebarannya tidak menjadi lebih besar.
Ya, berharap bahwa ya masyarakat imunitas tubuhnya menjadi lebih kuat.
Karena kata dokter-dokter menyebutnya itu self-limited disease katanya.
Jadi imunitas tubuh yang lebih kuat.
Mari kita jaga baik-baik.
Jangan sampai kita tertular. Ya.
Itu harus kita lakukan bersama-sama.
Dan yang paling penting, kita bangun kekompakan kita.
Jangan mencari yang tidak perlu dan dibesar-besarkan.
ke menteri yang lebih banyak ya
Hoax seluruh komponen bangsa.
Pemerintah dan daerah juga ya?
Semua secara tertutup. Pusat dan daerah ya?
pusat dan daerah ya
Pemerintah satu komponennya.
Tapi janganlah menyebarkan hoax.
Ini sebagai Menteri Kominfo.
Menyebarkan hoax merugikan diri sendiri.
Merugikan diri sendiri.
Bangsa dan negara sendiri.
Dan subjek pada penegakan hukum.
Bapak-bapak, terima kasih malam hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia di Special Dialogue ini.
Kita berharap angka positif COVID-19 bisa ditekan serendah mungkin di Indonesia.
Begitupun di dunia.
Saya tutup perjumpaan kita kali ini di CNN Indonesia Prime News.
Anda bisa saksikan melalui streaming di cnnindonesia.com.